Sebagai salah satu pecinan terbesar di Indonesia, rasanya tidak lengkap apabila kita datang ke Singkawang tanpa menyicipi kuliner khas Tionghoa yang ada di sini.
Perburuan pertama kita berada di balik wihara atau Pekong Tridharma Bumi Raya.
Oleh karena itu, orang-orang menyebutnya bubur pekong.
Bubur pekong merupakan makanan legendaris di Singkawang yang bertahan selama 40 tahun.
Karena itu, menyicipinya pun perlu perjuangan.
Jadi kalau mau makan bubur pekong nih, ini harus datang ke sini pagi-pagi buta banget.
Karena lihat aja pagi kayak begini ini udah ramai banget.
Saya mau nyari tempat dulu.
Yang identik dari bubur pekong adalah irisan.
Daging sapi dengan kuah kaldu sapi yang meluber.
Tak ketinggalan sayuran, kacang, serta ikan teri goreng yang membuatnya semakin menggiurkan.
Kasih Mbak ya.
Jadi setelah menunggu 10 menit dan nggak kedapetan meja karena saking penuhnya, akhirnya terpaksa makan sambil kayak begini.
Cuman perjuangannya mudah-mudahan nggak terbayar ya.
Gurihnya bubur pekong terasa pas di lidah.
Terlebih dengan daging sapi yang membuat perut kita kenyang.
Dan semua ini dapat dinikmati dengan hanya Rp15.000.
Perburuan kita selanjutnya adalah bubur gunting.
Berbeda dengan yang biasa kita kenal, bubur ini tak terbuat dari beras.
Melainkan perpaduan kacang hijau dikupas.
Dengan air gula, daun pandan, dan tepung kanji kental.
Isi bubur diberikan cakwe dengan cara digunting.
Inilah yang menjadi asal-usul nama bubur ini.
Bubur gunting merupakan makanan familiar di Singkawang layaknya bubur ayam di Jakarta yang dapat ditemui di seluruh penjuru kota.
Harganya pun terjangkau, hanya Rp5.000.
Puas menikmati bubur gunting.
Sekarang kita mencoba bubur yang memiliki akar sejarah dalam penciptaan.
Namanya bubur padas.
Saya menyambangi salah satu warung paling terkenal di Singkawang untuk menilik sejarah bubur ini.
Jadi bubur padas ini artinya kalau bahasa Melayu dulu itu bubur sayur-sayur.
Bubur sayur-sayuran. Nah, kalau tadi kan sebelumnya itu 40 jenis sayuran.
Nah, kalau sekarang sendiri ini berapa sayuran? 40 juga kah? Enggak. Udah.
Udah dimodifikasi ya, cuma standar aja lah.
Daun kesumnya ini. Kesum.
Iya, ini yang bikin aromanya.
Nah, daun kesum. Lagipun daun kesum ini hanya ada di Kalimantan.
Hanya ada di Kalimantan. Iya.
Tercerahkan dengan cerita sejarah, sekarang waktunya untuk menikmati bubur padas secara langsung.
Bubur ini sangat sehat banget, banyak banget sayuran, sangat herbal, dan kaya banget kandungan gizi.
Banyaknya ragam bubur tak lepas dari demografi wilayah Singkawang.
Yang multi etnis dan menciptakan keunikannya tersendiri.
Kita di Singkawang memang keturunan lebih banyak ya, kita orang Tionghoa lebih banyak di kota Singkawang.
Dan memang tradisi kalau dari orang Tionghoa sendiri, sarapan pagi memang bubur gitu.
Yang pasti bubur menambah kekayaan kuliner di Singkawang.
Di mana hal itu tidak boleh dilewatkan apabila kita melancong ke kota seribu kelenteng ini.